Indonesia selayaknya berduka mengheningkan cipta atas berpulangnya 102 dokter dan tenaga kesehatan lainnya akibat wabah corona.
Ini bukan sekedar angka, buruknya sistem penanganan wabah COVID-19 dan perlindungan pada tenaga kesehatan.
Menjadikan rasio mortalitas tenaga medis di tanah air jauh lebih tinggi dibandingkan negara-negara lain.
Berapa banyak lagi tenaga kesehatan yang harus berguguran?
Apa pesan keluarga mendiang tenaga kesehatan yang telah berpulang?
Malam ini kita akan mendengar cerita dan pesan dari para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan telepon ada Dr. Sandi Nugraha, putra dokter dari korban COVID-19.
Kemudian ada Mas Joko Wibowo, suami perawat korban COVID-19.
Dan melalui sambungan Zoom ada Dr. Daeng Faki, Ketua Umum PBID.
Saya mau ke Dr. Sandi terlebih dahulu.
Dr. Sandi, sampai saat ini.
Sudah ada 102 dokter yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Dan salah satunya itu termasuk almarhum dari ayah Anda.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini?
Kemudian semakin banyak tenaga medis yang berguguran.
Mungkin bisa Anda tumpahkan, Anda sampaikan juga perasaan Anda, Dr. Sandi.
Mungkin saya sedikit sharing tentang bagaimana pengalaman saya itu.
Menghadapi orang tua saya sendiri sebagai sesama tenaga medis.
Yang akhirnya beliau gugur pada saat awal-awal pandemi.
Kalau dari apa yang harus saya akan masukkan gitu ya.
Kalau dilihat dari prosesnya sendiri sampai sekarang.
Saya melihat masyarakat luas itu terutama kurang aware.
Kurang patuh terhadap protokol kesehatan.
Sesederhana penggunaan masker, penggunaan APD.
Apabila seorang masyarakat misalnya harus berkunjung ke pusat kesehatan atau ke rumah sakit.
Sebagai contoh bahwa kita atau saya pribadi.
Saya kebetulan tenaga medis juga. Saya
Mendapati bahwa banyak pasien datang berkunjung ke rumah sakit hanya menggunakan masker kain.
Padahal sudah diterapkan kebijakan sedemikian rupa dari rumah sakit.
Gitu ya. Tetapi yang bandel itu masih banyak. Nah,
Yang kedua, saya juga menyinggung tentang keberadaan APD atau ketersediaan APD.
Tahap pertama untuk pencegahan terjadinya suatu penyakit adalah merupakan preventif.
Pada saat ini saya merasa bahwa tindakan preventif itu dimulai dari mana?
Tadi sedikit ada perkataan bahwa.
Kita harus menunggu peran serta dari pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Tidak, semua itu bukan bermula dari pemerintah.
Tapi semua kita harus memulai dari diri kita sendiri.
Seberapa besar kepatuhan kita untuk menghindari kita terpapar dari jahatnya virus COVID-19 ini.
Nah, salah satu yang saya juga ingin sampaikan bahwa.
Mungkin dulu harga satu box masker sekitar 30.000, isi 50.
Sekarang ya walaupun sudah cukup turun, tapi kita masih mendapatkan bahwa harga masker itu.
Cukup sulit didapat bagi kaum masyarakat terutama yang menengah bawah.
Saya rasa sebagai salah satu bentuk tindakan preventif.
Di saat kita mempromosikan untuk ayo kita gunakan masker, kita gunakan APD yang baik.
Hendaknya ketersediaan APD, terutama yang paling sederhana adalah masker medis.
Sebagai salah satu tindakan preventif itu.
Satu, tolong dikontrol.
Di sini pemerintah mungkin bisa membantu mengontrol harganya supaya tidak terlalu tinggi.
Kemudian yang kedua, kebiasaan masyarakat dari mulai menggunakan masker medis sesuai peruntukannya.
Cuci tangan setiap setelah melakukan aktivitas atau kontak terhadap lingkungan sekitar.
Itu juga harus.

itu harus dipatuhi
Mungkin banyak juga isu ekonomi yang beredar bahwa.
Toh kalau kita di rumah saja kita tidak bisa produktif.
Nah, apabila memang diharuskan bepergian keluar rumah,
Hendaknya masyarakat juga mematuhi protokol yang sudah disampaikan oleh pihak-pihak terkait.
Ya, Dokter Sandi, bukannya ingin mengorek kesedihan Anda,
Tapi ini supaya masyarakat tetap waspada bahwa banyak sekali pahlawan tenaga medis.
Yang sudah berguguran.
Mungkin Anda bisa cerita ketika almarhum ayah Anda positif dan dirawat.
Sampai akhirnya meninggal dunia, Dokter Sandi?
Ya, sedikit cerita.
Keadaannya pada saat itu ayah saya sakit tertanggal 23 Maret.
Keadaannya mungkin hampir mirip keadaan saat ini.
Untuk pertama gejalanya ayah saya hanya mengeluhkan demam.
Gejalanya kurang spesifik mengarah ke COVID.
Tetapi progresnya ternyata memburuk.
Sampai pada saat itu harus dirujuk ke rumah sakit rujukan COVID.
Waktu itu mau dirujuk ke rumah sakit persahabatan penuh.
Mau dirujuk ke Sulianti Saroso penuh.
Pada saat itu hanya Persahabatan, Sulianti Saroso.
RSPAD juga pada saat itu penuh.
Sehingga dengan terbatasnya rumah sakit dan pusat rujukan COVID.
Jadi ayah saya waktu itu akhirnya baru bisa dapat setelah menunggu kurang lebih 12 jam.
Menunggu 12 jam, kemudian setelah itu sudah dilakukan perawatan ya, begitu Dokter Sandi ya?
Dan akhirnya beliau sudah
Akhirnya bisa terujuk ke rumah sakit rujukan COVID.
Oke, silakan diteruskan.
Pada saat disampai di rumah sakit rujukan COVID, alhamdulillah pada saat itu.
Ayah saya bisa mendapatkan perawatan yang cukup maksimal di ruang ICU.
Tetapi bahwa salah satu pesanan juga kepada masyarakat.
Ternyata perjuangan untuk sampai ke rumah sakit rujukan itu tidak semudah itu.
Benar tadi yang disampaikan.
Kalau hanya sebatas nelpon itu mungkin susah.
Karena pada saat sekarang ini mungkin kita menggunakan sisrut ya.
Kalau untuk merujuk Sisrut itu sistem rujukan yang kita harus melalui sistem online.
Oke, sampai akhirnya kemudian almarhum ayahanda dirawat dan akhirnya wafat begitu ya.
Meninggal dunia pada bulan April kalau tidak salah ya.
April 2020 setelah dirawat di rumah sakit Pelni itu selama kurang lebih 5 hari.
Oke, setelah ayah Anda wafat begitu, Anda dan putri Anda juga kabarnya sempat terkonfirmasi positif ya.
Bagaimana kemudian perjuangan Anda saat itu?
Untuk kembali bisa menyiapkan mental.
Karena kan Anda harus juga menguatkan seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum ayah begitu, Dokter Sandi.
Memang di kesempatan yang berbeda, saya dan anak saya akhirnya terpapar virus COVID-19.
Di waktu yang berbeda juga ya.
Waktu, tempat yang berbeda.
Apa yang bisa saya ceritakan pada saat itu adalah pertama saya dulu yang terkonfirmasi.
Begitu saya masuk ke ruang isolasi, itu saya hanya bisa berdoa, saya harus bisa masuk dan maaf, saya bisa masuk dan saya harus bisa keluar.
Tetapi di saat perjalanannya sampai ke ruang perawatan atau kamar yang tempat saya dirawat,
Sekeliling saya lihat tidak ada yang mukanya memberikan suatu harapan.
Saya melihat orang sesak.
Mungkin sebagian orang juga depresi berada di ruang isolasi.
Saya merasakan aura ruang isolasi itu benar-benar membuat mental saya secara pribadi pun cukup turun.
Oh, ini rasanya menjadi korban COVID yang harus diisolasi.
Dan dua, ya.
Apa yang harus terjadi, saya bisa keluar dengan sehat atau saya keluar tinggal.

Tidak sempat berinteraksi, tapi di situ saya hanya bisa berkesimpulan setelah melihat.
Karena menuju ruangan itu kan saya bisa lihat kiri kanan.
Setiap hari saya melihat orang didorong wafat.
Dorong wafat dan saya tidak mau menjadi korban.
Bahwa saya harus keluar dari ruangan itu tinggal nama.
Apa yang memang harus saya lakukan adalah.
Satu, saya harus tetap menjaga mindset saya agar saya tidak turun imunnya.
Saya harus tetap menjaga kesehatan saya.
Walaupun pada saat itu saya kriterianya masuk ke kriteria OTG pada saat itu, orang tanpa gejala.
Oke, nanti kita akan dengarkan lagi cerita dari Dr. Sandi.
Tapi di sisi lain ada juga Pak Joko Wibowo.
Yang merupakan suami dari almarhumah perawat Kurniasih.
Yang juga korban COVID-19.
Nanti kita akan dengarkan bagaimana cerita dan juga pesan dari Pak Joko Wibowo.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Dr. Sandi Nugraha.
Kemudian ada Pak Joko Wibowo.
Dan juga Dr. Daeng Faki, Ketua Umum PBID.
Sebelum saya ke Dr. Daeng, saya mau mendengar dulu.
Dan juga masyarakat pastinya ingin mendengar juga cerita dan juga pesan dari Pak Joko Wibowo.
Merupakan perawat yang juga menjadi korban dari COVID-19.
Pak Joko, sekali lagi kami bukannya ingin mengorek kesedihan dari Anda dan juga keluarga.
Namun ini kita ingin memberikan warning kepada masyarakat.
Bahwa sudah banyak tenaga medis yang berguguran.
Mungkin Anda bisa cerita pada saat dari detik-detik.
Almarhumah istri Anda kemudian terkonfirmasi positif COVID-19.
Berjuang di rumah sakit sampai akhirnya beliau kemudian wafat begitu, Pak Joko.
Baik, Mbak. Suara saya jelas? Jelas.
Jelas sekali Pak Joko.
Ya, baik. Ini mengingat kembali ya, tanggal 9 April itu.
Suatu peristiwa yang sungguh pedih bagi saya.
Yang sebelumnya pada awal Maret itu.
Di tempat kerja kami belum begitu banyak kejadian pasien yang terkena COVID. Ya.
Saat itu istri saya tanggal 9 Maret itu.
Mengeluh nggak enak badan.
Saya sempat bawa ke rumah sakit.
Saya suruh cuti.
Karena memang dia juga bekerja di rumah sakit.
Sudah saya cek laborat, semuanya baik.
Kemudian pulang dapat cuti 3 hari.
Kemudian tanggal 12-nya.
Masih pada keluhan yang sama, yaitu panas kembali.
Nggak enak semua, nyeri semua.
Masuk siang dengan saya itu.
Badan semakin nggak enak.
Disarankan untuk rawat inap.
Setelah 3 hari.
Setelah 3 hari.
Mulai sesek, Mbak. Mulai sesek. Nafasnya nggak enak.
Kemudian saya konsultasi dengan dokter.
Baik dokter tropik.
Dan dokter spesialis paru.
Ini harus kita cek untuk.
Saat itu dibawa ke UGD.
Yang sebelumnya dirawat inap.
Diperlakukan sebagai pasien isolasi.
Paginya masuk ke ruang isolasi.
Sehari semalam di ruang isolasi ya.
Drastis ya. Jadi.
Kalau dari medis.
Diukur kebutuhan oksigen.
Di jaringan sudah turun.
Harus pakai pertolongan.
Oleh dokter pulmo.
Atau dokter paru.
Dimasukkan ke ICU.
Kondisi masih sadar.
Tapi nafasnya sudah.
Saat diisolasi.
Saya sendiri pun.
Isolasi di rumah.
Karena saat itu.
Dekat dengan istri ya, dekat dengan istri.
Swab juga saat itu.
Karena menunggu swab lama.
Saya pun juga tidak bisa.
Bertemu dengan anak-anak.
Dan keluarga saya.
Saya menunggui di luar.
Perawatan di rumah sakit.
Ke sana sendiri.
Menanyakan keadaan istri.
Saya juga di rumah sakit.
Tidak boleh selalu dekat dengan istri.
Karena membahayakan diri saya.
Pak Joko, artinya.
Tidak bisa menunggui istri.
Sampai akhirnya kemudian.
Almarhumah istri Anda.
Meninggal dunia itu.
Anda tidak bisa menemani.
Yang bersangkutan begitu.
Begitu Pak Joko? Tidak bisa.
Saat itu saya sudah coba komunikasi dengan.
Dokter yang merawat istri.
Justru membahayakan bagi.
Keluarga Pak Joko.
Jadi nanti Pak Joko pun.
Kalau mau menengok.
Itu harus pakai.
Saya cuma 4 kali bisa ketemu dengan istri.
Selama perawatan di ICU.
Mbak. Jadi kurang lebih 3 minggu perawatan.
Sampai istri saya dipanggil.
Oleh Yang Kuasa.
Pak Joko, kemudian bagaimana Anda
Dan juga keluarga mengembalikan mental.
Di tengah pandemi yang masih terus
Berjalan dan almarhumah istri Anda.
Sudah berpulang begitu.
Supaya masyarakat juga tahu bahwa.
Ada keluarga-keluarga tenaga medis.
Yang masih berduka.
Di tengah pandemi ini begitu?
Tentu masih ingat ya peristiwa istri saya.
Saat itu sungguh.
Stigma masyarakat luar biasa.
Terjadi penolakan tanggal 9 April itu.
Keluarga kami ya, stigma masyarakat.
Sungguh luar biasa.
Dari organisasi pun juga.
Merasakan bahwa kami.
Yang seharusnya bisa.
Dilihat dari sisi kemanusiaan kami.
Kami harus dikucilkan.
Tapi berjalannya waktu.
Warga bisa menerima.
Dalam artian risiko.
Dalam artian jangan menunjuk.
Orang lain karena.
Diri kita pun belum tentu.
Atau terbebas dari COVID.
Bisa terkena COVID.
Apalagi pada saat ini.
Orang rumah sakit atau
Orang tenaga kesehatan sudah banyak.
Bagi masyarakat tiga.
Hanya kita yang harus.
Masyarakat juga harus tahu.
Harus melindungi dirinya sendiri. Gitu, Mbak. Ya.
Kalau kita lihat datanya.
Ini sangat mengkhawatirkan.
Tadi kita sudah dengar cerita dari.
Tenaga medis yang sudah menjadi korban.
Dari COVID-19 ada Dr. Sandi.
Kemudian ada Pak Joko. Kalau kita
Lihat dari datanya ini, dari data.
Idi, dokter yang meninggal dunia sudah ada 102.

Ada 70, bidan 15, dokter.
Apa ini yang membuat angka mortalitas
Dari tenaga medis di Indonesia.
Ini lebih tinggi dibandingkan dengan
Negara-negara lain begitu.
Yang pertama tadi.
Saya juga ikut berduka.
Bahwa petugas kesehatan.
Itu memang juga.
Bukan Superman, juga bukan.
Sangat bisa tertular, malah.
Selalu dekat dengan pasien.
Kemungkinan tertular itu.
Menjadi lebih besar dari masyarakat.
Yang lain. Oleh karena
Itu memang perlu.
Perlindungan khusus. Bukan kita.
Membedakan dengan masyarakat.
Lain, bukan. Karena memang.
Pekerjaan kita justru bersentuhan.
Dengan penyakit. Sehingga.
Petugas kesehatan itu.
Dokter, perawat, bidan.
Banyak petugas kesehatan itu memang.
Supaya apa? Bukan hanya.
Supaya kami selamat.
Secara pribadi petugas kesehatan bukan.
Kesehatan ini mendapat amanah.
Untuk menolong saudara-saudara.
Kita yang sakit. Kalau.
Petugas kesehatan ini juga.
Ikut sakit, ya, kemudian.
Bahkan sampai gugur.
Itu kan tidak.
saudara saudara kita yang membutuhkan perawatan.
Dan tugas kesehatan itu.
Mungkin secara teknis ya.
Sulit diganti, bahkan mungkin.
Tidak bisa diganti oleh profesi.
Dokter Daeng, faktor-faktornya apa ya?
Yang membuat tenaga medis kita ini.
Angka mortalitasnya jauh lebih.
Tinggi begitu. Apakah tadi sebenarnya
Dokter Sandi sudah mention begitu, sudah.
Ketersediaan APD yang memang sangat.
Minim begitu. Faktor-faktor lainnya apa sih sebetulnya?
Dari hasil analisis.
Idi selama ini begitu, dok?
Ya, memang itu salah satu yang
Karena kalau tidak terlindungi APD,
Resikonya akan besar.
Rumah sakit kita ini kan.
Karena ini pandemi yang luar biasa.
Pasiennya banyak, membutuhkan.
Fasilitas. Itu banyak fasilitas.
Memang yang dari awal tidak.
Disetting untuk merawat.
Ruang perawatan, fasilitas.
Dan lain-lain untuk.
Penyakit infeksi itu biasanya ada standar.
Kondisinya emergensi, darurat.
Memang secara fasilitas itu.
Digenjot secepat mungkin.
Nah, itu juga.
Pemerintah atau pihak rumah sakit.
Fasilitas-fasilitas yang tempat.
Yang selanjutnya faktornya.
Jadi petugas kesehatan itu.
Beban kerja yang terlalu tinggi ya.
Banyak tertular, semakin
Banyak, semakin bertambah.
Kawan-kawan ini dengan.
Itu bebannya bertambah.
Ini yang kami sarankan.
Supaya tidak capek. Oke.
Nanti kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Apa yang diperlukan sebagai langkah
Mitigasi supaya tidak banyak lagi.
Kemudian tenaga medis yang berguguran.
Di tengah pandemi COVID-19 ini.
Kita nanti akan tanya ke
Dr. Daeng, dan apa kemudian yang
Menjadi pesan dari para.
Keluarga tenaga medis yang menjadi
Korban COVID-19, Dr. Sandi dan juga Pak Joko.
Kepada masyarakat supaya masyarakat ini tidak
Abai bahwa pandemi belum selesai.
Meskipun vaksin katanya pemerintah sudah
Mau diberikan begitu.
Tapi pandemi masih ada di depan mata.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber yang bergabung dari luar.
Studio melalui sambungan Zoom ada Dr. Sandi.
Nugraha, kemudian ada Pak.
Joko Widodo dan juga Dr. Daeng Faki.
Saya mau ke Dr. Sandi terlebih dahulu.
Sampai nanti terakhirnya saya akan.
Tanya ke Dr. Daeng apa langkah-langkah.
Mitigasi dari ID. Dr. Sandi, ini.
PSBB transisi.
Memang sudah diberlakukan berkali-kali.
Tapi angka penyebaran COVID.
Ataupun angka positif COVID-19 ini.
Terus melonjak dan yang menjadi korban.
Adalah para tenaga medis sudah.
Keberatan beban kerjanya.
Seperti itu, sementara masyarakat juga.
Abai, mobilitasnya jalan terus.
Begitu, tidak dibatasi.
Bagaimana kemudian Anda sebagai
Keluarga tenaga medis yang menjadi korban.
Ingin mengatakan kepada masyarakat.
Tolong jangan abai bahwa.
Kami ini sudah menjadi korban begitu.
Silahkan Dokter Sandi.
Baik, terima kasih.
Sekarang mungkin banyak yang menyebut.
Ini merupakan new normal.
Lama-lama di pelaksanaannya.
Yang dianggap, oh sekarang.
Anggapannya bahwa semua sudah.
Berjalan normal, tapi ternyata.
Istilah yang mungkin membuat.
Beberapa masyarakat menjadi abai.
Pesan saya sudah merasakan.
Saya kena COVID, bahkan.
Sampai saya sendiri.
Secara pribadi menularkan.
Tadi disampaikan Dr. Daeng bahwa
Beban kerja yang cukup.
Berat bagi seorang tenaga medis.
Saya merasakan sendiri bahwa.
Sebagai tenaga medis itu.
Kontak terus setiap hari menghadapi.
Pasien seperti yang Pak Joko.
Bilang juga bahwa mungkin.
Yang datang atau kontak dengan kami.
Selaku tenaga medis.
Kita tidak tahu status kesehatannya.
Kita tidak tahu dia habis.
Dari mana gitu.
Setiap hari kita kerja mungkin.
Kalau tenaga kesehatan ada.
Selain kelelahan, kita juga.
Garda utama, tapi.
Kalau tenaga medis.
Sendiri sudah kelelahan.
Abai menimbulkan gejala.
Sehingga harus sampai ke rumah sakit.
Di saat kami mungkin.
Satu persatu gugur.
Memberikan pelayanan tersebut, Dokter Daeng.
Juga sudah bilang bahwa.
Regenerasi seorang dokter ini.
Bukan hal yang mudah.
Satu, dibutuhkan waktu.
Dan kompetensi yang cukup.
Kami juga membawa.
Kembali lagi sama-sama menjaga dirinya.
Dan secara tidak langsung.
Akan jaga negara ini.
Dari efek pandemi.
Akan lebih buruk.
Apabila tidak saling menjaga.
Oke, Dokter Sandi, mungkin ada harapan.
Kepada pemerintah di tengah
Penanganan pandemi ini karena.
Ataupun dikritisi adalah sistem.
Penanganan wabah COVID-19 yang buruk.
Yang dilakukan oleh pemerintah ini memakan.
Korban para tenaga medis terutama yang.
Menjadi garda terdepan begitu, Dokter Sandi.
Saya menyalahkan pemerintah buruk.
Dari kesadaran diri sendiri masing-masing.
Orang juga kayaknya kurang.
Lagi-lagi untuk menghindari terhadap.
Penyakit, oke lah.
Kalau kita nggak preventif atau menjaga.
Diri sendiri, kembali lagi ya.
Diri sendiri, keluarga, lingkungan.
Siapa lagi yang mau
Ngejaga. Mau pemerintah.
Ngamuk-ngamuk juga kalau kita nggak.
Ya, tetap saja.
Pak Joko, singkat saja pesan Anda.
Kepada masyarakat supaya.
Tidak abai terhadap protokol kesehatan.
Sampai pandemi ini selesai supaya
Tidak ada lagi keluarga-keluarga.
Tenaga medis yang menjadi korban begitu, Pak Joko.
Saya hanya berpesan kepada
Menjadi orang yang abai.
Sesuai dengan anjuran pemerintah.
Tetap pakai masker.
Tetap cuci tangan.
Dan jangan merasa bahwa.
Anda terbebas dari
Bukan pasien COVID.
Karena kita di lingkungan.
Apalagi di tempat kami.
Bekerja di rumah sakit.
Jangan membohongi kami.
Karena itu membahayakan kami.
Oke, jangan membohongi tenaga medis begitu ya.
Karena itu membahayakan buat.
Tenaga medis yang bertugas. Oke.
Terakhir ke Pak Daeng dari IDI.
Apa langkah mitigasinya supaya tidak
Berjatuhan ataupun berguguran lagi.
Tenaga tenaga medis yang
Merawat pasien-pasien COVID ini ke depannya?
Apa yang sudah disiapkan?
Sudah berkoordinasi dengan.
Yang kami usulkan.
Yang kami sarankan.
Minimal ada empat besar.
Masalah APD ini.
Ketersediaannya. Saya tahu.
Berusaha sedemikian rupa untuk.
Memenuhi APD. Tetapi.
Maka ketersediaan APD ini.
Harus tetap dijaga.
Masih ada kekurangan.
Yang kita dengar.
Dari kawan-kawan di bawah.
Kawan-kawan dokter di lapangan masih.
Mencari sendiri. Ini barangkali.
Untuk mengadakan. Yang kedua.
Mohon seluruh rumah sakit.
Supaya tidak capek.
Supaya tidak terpapar lama.
Yang ketiga, kami
Petugas kesehatan yang memiliki.
Beresiko misalnya di atas.
Usia 60 tahun.
Berpraktek lebih dahulu.
Atau kalau tenaganya sangat dibutuhkan.
Mungkin ada kebijakan.
Pembatasan yang sangat ketat terhadap
Prakteknya. Hanya hal-hal yang
Yang terakhir, kami sangat
Dukungan pemeriksaan rutin bagi
Seluruh petugas kesehatan.
Karena kalau diperiksa rutin.
Petugas kesehatan itu.
Bapak-bapak, waktu kita sudah habis.
Kita sudah dapat poinnya bahwa jangan sampai.
Kemudian masyarakat mengabaikan segala protokol.
Kesehatan di tengah.
Masih berlangsungnya pandemi COVID-19.
Di tanah air sampai vaksin ini ditemukan.
Karena banyak tenaga medis.
Yang harus berjaga ataupun
Merawat di garda terdepan pasien-pasien COVID.
Nyawanya untuk menjaga masyarakat.
Indonesia terhindar dari COVID-19.
Terima kasih sekali Bapak-bapak.
Dr. Sandi Nugraha, kemudian Pak Joko.
Wibowo dan juga Dr. Daeng Fakih.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Newscast dan kami mengucapkan.
Berduka cita kepada Dr. Sandi Nugraha.
Dan juga kepada Pak Joko Wibowo.
Atas berpulangnya keluarga Anda berdua.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newscast.
Malam hari ini. Dan kami akan segera kembali.
Sesaat lagi, tetap bersama kami.